Sri Lanka bangkrut setelah melewati krisis keuangan terparah selama 7 dekade terakhir.
Kericuan tak terhindarkan saat rakyat Sri Lanka menggelar demonstrasi besar-besaran.
Sampai puncaknya menduduki rumah Presiden dan Perdana Menteri Sri Lanka.
Untuk memaksa mereka mundur dari jabatannya.
Bagaimana nasib warga negara Indonesia di Sri Lanka? Untuk mengetahui informasi terkini,
Kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan Duta Besar RI untuk Sri Lanka, Dewi Gustina Tobing.
Selamat sore, Ibu Dewi.
Selamat sore, Mbak Nana.
Ibu Dewi, bagaimana kondisi terkini di Sri Lanka saat ini setelah rakyat menduduki Istana Presiden dan Rumah Perdana Menteri?
Saat ini situasi semua baik, kondusif.
Tidak ada demo kemarin.
Namun para pendemo masih mendiami istana presiden.
Dengar saya, Mbak?
Silakan Ibu lanjutkan.
Ya, bisa masih mendiami Istana Presiden serta kantor sekretariat Presiden.
Dan juga Temple Tree, tempat kediaman resmi Perdana Menteri.
Namun situasi di lapangan di lingkungan kota Kolombo saat ini maupun di luar kota.
Semuanya dalam kondisi baik.
Masyarakat sebagian sudah kembali ke aktivitas semula.
Dan kami sendiri sekarang sedang berkantor di KBRI dan semua staf bisa hadir dengan tanpa ada kendala.
Oke, Ibu Dewi, apakah kegiatan perekonomian di Sri Lanka kemudian berhenti dengan adanya demonstrasi besar-besaran beberapa hari ini?
Ya, waktu terjadi demo pada tanggal 9 hari Sabtu.
Kemarin, memang banyak kegiatan ekonomi yang tutup ya.
Sehingga memang itu sudah diantisipasi karena rencana demo sudah diketahui oleh umum sehari sebelumnya.
Dan pada hari Minggu kemarin juga kurang lebih juga masih tenang, tidak ada banyak kegiatan ekonomi.
Tapi hari ini sudah pulih kembali, sudah lancar seperti halnya sedia kala.
Oke, Ibu Dewi.
Apakah kemudian pemerintah Sri Lanka memberlakukan jam malam begitu atau penutupan beberapa ruas jalan di sana untuk mencegah demonstrasi semakin meluas?
Atau sekarang semuanya sudah kembali normal saja, Ibu?
Ya, sempat sebelum pada malam hari pada tanggal 9 sempat pemerintah memberlakukan jam malam hingga pagi hari.
Tapi pada pagi hari itu dicabut sehingga demo bisa berlangsung secara
lancar, di mana memang banyak masyarakat bukan hanya dari Kolombo.
Tapi juga dari luar kota yang datang ke kota Kolombo untuk ikut berdemonstrasi.
Dan semuanya saya pikir, saya rasa dari pantauan kami berlangsung baik, kondusif, tidak ada yang sampai bentrok dengan aparat seperti itu.
Oke, apakah ada komunikasi dari pihak pemerintah Sri Lanka memberitahu kepada perwakilan duta besar negara-negara

Ataupun pihak kedutaan negara-negara lain.
Yang ada di Sri Lanka dengan adanya krisis ini, Bu?
Dengan adanya krisis ini, Bu.
Kementerian Luar Negeri Sri Lanka dari waktu ke waktu selalu memberikan briefing kepada kami para kepala perwakilan.
Dengan memanggil ke kantor Kementerian Luar Negeri.
Di situ disampaikan perkembangan-perkembangan yang terjadi sehingga kami juga mendapatkan informasi secara langsung dari pemerintah terhadap apa yang telah terjadi.
Dan tentunya pada kesempatan itu.
Pemerintah Sri Lanka juga selalu memberikan himbauan atau meminta dukungan dari negara-negara mitra.
Tentunya dalam hal ini perwakilan-perwakilan yang ada di Sri Lanka.
Untuk memberikan dukungan dalam situasi sulit yang sedang dihadapi oleh Sri Lanka pada saat ini.
Namun demikian kami dari berbagai kedutaan besar pada prinsipnya memang kondisinya sedang krisis.
Tetap bisa memahami dan semua masih bisa berlangsung dengan baik.
Baik untuk kegiatan kedutaan maupun.
Kondisi masyarakat kita juga semua dalam keadaan baik karena kami selalu memantau mereka dari waktu ke waktu.
Ibu Dewi, kondisi WNI kita, warga negara Indonesia yang ada di Sri Lanka ini bagaimana?
Apakah mereka semuanya tetap di sana atau ada yang dievakuasi atau ada yang memilih pulang atau bagaimana, Ibu?
Sebagian besar masih tetap ada di Sri Lanka. Memang ada beberapa masyarakat tidak terlalu banyak yang memilih untuk pulang ke Indonesia.
Secara mandiri. Dalam hal ini kami tentunya membantu rencana kepulangan mereka.
Tapi sebagian besar masih berdomisili di Sri Lanka karena masyarakat kita di sini terdiri dari para pekerja.
Maupun masyarakat yang menikah dengan warga setempat, itu sebagian besar, termasuk juga dengan keluarga KBRI.
Kalau misalnya sebagian besar warga negara Indonesia masih berada di Sri Lanka begitu.
Bagaimana kemudian untuk persediaan kebutuhan seperti bahan pangan?
Dan BBM, karena kita tahu beberapa waktu yang lalu sempat Sri Lanka kesulitan BBM gitu ya, stok BBM-nya menipis.
Ya, betul Mbak Nana.
Jadi kalau ketersediaan pangan itu tersedia. Jadi mereka mendapatkan banyak pinjaman kredit lain dari India.
Jadi suplai makanan tidak bermasalah, di seluruh negeri itu tersedia.
Hanya saja memang harga menjadi lebih mahal.
Kemudian untuk BBM, ini memang salah satu kendala juga BBM maupun gas untuk rumah tangga.
Ini yang sering mengalami kendala kelangkaan seperti itu.
Sehingga kita lihat hampir di seluruh negeri itu terjadi antrian yang cukup panjang untuk mendapatkan BBM tersebut.
Namun demikian kami pastikan masyarakat tetap dapat memenuhi kebutuhan pokok, terutama untuk makanan.
Walaupun memang semua harus mengantri ya untuk mendapatkan BBM, termasuk kami juga dari KBRI.
Tapi kondisi ini sementara ini masih bisa teratasi.
Oke, Ibu Dewi, terakhir langkah KBRI untuk memastikan keselamatan WNI kita di Sri Lanka.
Jika krisis politik dan ekonomi ini semakin memburuk seperti apa?
Kami sudah menyiapkan contingency plan, Mbak.
Dilakukan dalam 4 siaga.
Siaga 4, 3, 2, dan 1.
Di mana kalau mencapai siaga 1 itu memang sudah sangat krusial, sangat penting untuk mengevakuasi masyarakat kita.
Tapi dalam tahapan itu yang kita sekarang pertimbangkan masih di siaga 3.
Kondisi masih kondusif, kami masih bisa memantau bahwa masyarakat masih terpenuhi kebutuhannya.
Karena kami pantau mereka melalui WhatsApp group sehingga kita bisa tahu apa yang dibutuhkan.
Dan kalau ada yang membutuhkan, kami juga sudah memberikan bantuan.
Sebagian kecil dari masyarakat kita membutuhkan bantuan dan itu sudah kami tangani dengan baik.
Baik, semoga seluruh warga negara Indonesia yang ada di Sri Lanka baik-baik saja.
Begitu ya, kondisinya selamat dan krisis ekonomi dan juga politik segera pulih dari negara Sri Lanka begitu ya.
Terima kasih sekali Duta Besar Indonesia untuk Sri Lanka, Ibu Dewi, Duta Besar Republik Indonesia untuk Sri Lanka.
Ibu Dewi Gustina Tobing atas waktunya kepada CNN Indonesia Newsroom pada sore hari ini. Saya selalu, Ibu Dewi.
Terima kasih, terima kasih doanya.